Teman-teman, sini deh, sini sini.
Tadi aku mimpi.
Aku dapat wangsit.
Aku itu punya kekuatan super.
Dan aku kuat.
Karena sarung tanganku.
Kamu itu nggak boleh.
Percaya begitu gituan Sobri.
Kalau mimpi baik itu.
resahin kamu kau
Loh, aneh banget.
Saya nggak sengaja.
Sebagai balasannya.
Kamu pasti tadi ketiduran dan mimpi kan?
Sekarang lebih baik kamu.
Kamar mandi.
Setelah itu kamu balik lagi ke sini, kita lanjutin lagi pelajarannya ya.
Ya Bu, ada yang bisa saya bantu?
Ini pesantren Kunanta kan?
Betul banget, Bu, nggak salah lagi.
Tuh, pelangnya gede banget.
Tuh gede juga tuh.
Yang di pamflet ini kebetulan saya kenal dengan ibu ini.
Oh begitu.
Kalau begitu ibu masuk aja dulu.
Duduk di sini, tunggu di sini.
Saya panggil orangnya yang bersangkutan dengan foto yang di sini.
Ya, masuk aja dulu, masuk dulu.
Tunggu ya, Bu ya.
Sekarang kalian boleh ganti pakai olahraga, setelah itu kalian bisa istirahat.
Kalau begitu saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
saya mau ikut pelajaran lagi ustaz
Saya boleh ikut pelajaran lagi, Ustadz?
Sobri, pelajarannya udah selesai.
Sekarang semua teman-teman kamu mau ganti pakai olahraga kemudian istirahat.
Lebih baik kamu terusin lagi aja tidurnya ya.
Oh, berarti saya boleh tidur.
Di kamar lagi, Ustadz.
Jangan di kamar.
Terus tidur di mana, Ustadz?
Wow.
Kamu ini udah serah kamu.
Ganti baju olahraga sana terus istirahat. Ya.
Ustadz pamit semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Teman-teman, sini deh, sini sini.
Teman-teman, tadi aku mimpi aku dapat wangsit.
Dalam mimpiku, aku itu punya kekuatan super.
Dan aku kuat karena sarung tanganku.
Tapi sob, aduh, aduh, aduh. Kamu itu nggak boleh percaya begitu gituan, Sobri.
Karena kalau mimpi baik itu ya pasti dari Allah.
Kalau mimpi buruk itu pasti dari setan.
Berarti kamu itu dimimpiin dari setan.
Kamu apa-apaan sih?
Kamu tuh sirik aja kalau aku itu kuat, dapat kekuatan super.
Siapa yang sirik, Sobri?
Emang bener mimpi buruk tuh dari setan.
Aku akan buktiin kalau aku itu bakal dapat sarung tangan itu.
Iya, kalau dapet.
Coba kalau enggak tahu.
Pokoknya kalau aku nggak dapet, aku akan mogok makan, mogok minum, dan mogok ngaji.
Selama 3 hari.
Itu monumen sungguh.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Pokoknya Indra Lukman, kalian harus jadi saksi.
Terus gimana nih?
Kan.
Itu cuma mimpi doang, Kak.
Ya pastinya Sobri nggak akan nemu sarung tangan yang di dalam mimpi itu lah, Kak.
Nah, namanya juga Sobri.
Apa aja pasti.
Waalaikumsalam. Pak Srikiti.
Itu di depan ada tamu.
Nggak mau, nggak mau.
Itu si jamu.
Ini ada tamu ibu-ibu.
Katanya ngaku kenal sama ibunya Serege.
Hah, si Serege main pergi-pergi aja.
Puyeng dah tuh.
Aduh, Pasrikiti makan.
Nanti kok kelempar bola.
Katanya ibu kenal ibu saya.
Yang di pamflet ini saya kenal.
Ibu bisa antar?
Si Sergi jalan gak pakai pamitan lagi.
Kan kalau pamitan dulu.
Aduh, mana nggak ditutup lagi gerbangnya.
Oh, ada aja lagi.
Apes banget dah. Ah.
Assalamualaikum.
Ini kok belum pada mulai olahraga?
Tak tahu aku, Ustazah.
Dari tadi Mister Sergei itu tak nampak.
Tak nampak sama sekali batang hidungnya.
Kita itu udah nunggu dari lama banget.
Santai aja dong, santai.
Berry, mangga, apel.
Kalian semua ketinggalan.
Emang ada info apaan kau?
Iya, bener, ada info penting banget.
Soalnya Princess Lia itu tadi ngeliat Mr. Sergei itu buru-buru.
Tapi nggak tahu mau ke mana.
Princess Lia itu tadi ngeliat Mr. Sergei itu buru-buru.
Tapi nggak tahu mau ke mana.
Oh, mungkin Mr. Sergei itu lagi punya urusan penting kali.
Ya udah Butet.
Kamu tolongin Ustazah ya.
Kamu tolong pimpin teman-teman kamu ini untuk pemanasan ya.
Masa iya sih seorang Princess Lia itu dipimpin sama Butet?
Ih, ogah sih.
Kalau emang maunya seperti itu, Amalia.
Kamu yang pimpin untuk pemanasan teman-teman ya.
Gak apa-apa kan, Butet?
Yes, makasih Ustazah.
Ayo, ayo semuanya siap-siap untuk pemanasan.
Ngapain lu di sini?
Kokean.
Lihat apa? Gue lagi bersihin rumput biar hamanya tuh pada mati, biar panen gua nggak gagal kayak.
Kemarin. Udah berdiri mari. Lu lihat nih, gua banyak bawa pesenan lu. Apaan? Batu akik.
Lu lihat dong, cakep-cakep nih. Coba. Nih. Ah, sini, tarik. Ribet amat sih.
Hehe, lu ambil dah, lu pilih. Nah. Coba ya. Oh iya. Pas. Wah, boleh nih. Pasnya di sini nih.
Waduh, suara apa, Zar ya? Jangan-jangan kebo lepas. Ngeri juga nih, Zar. Jangan-jangan.
Ayo cepet. Aduh, aduh, aduh.
Astagfirullahaladzim, Pade malah tidur di sini di bawah pohon. Emang nggak punya rasa kesetiakawanan.
Pade. Siti udah bawa-bawa jagung sampai doyong-doyong badan Siti.